Inilah sepatu hasil karya siswa Sekolah Menengah Atas Negeri 1, Cisarua, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Selain model yang kekinian, sepatu yang diberi merek His ini adalah sepatu ramah lingkungan karena dibuat dengan memanfaatkan limbah kain perca.
Untuk informasi, kain perca merupakan limbah terbanyak keempat di Indonesia.
Ide pemanfaatan kain perca berawal dari kepedulian para pelajar terhadap kain perca yang dianggap tak bermanfaat.
Kepedulian tersebut kemudian dikembangkan hingga akhirnya menjadi motif khas dari sepatu his.
Dalam proses produksinya, para pelajar ini juga bermitra dengan UKM di Cibaduyut untuk meningkatkan pendapatan para pengrajin sepatu yang menurun sebagai dampak pandemi COVID-19.
Ke Cibaduyutnya langsung, para pengrajin di Cibaduyut itu.
Lagi turun pemasukan karena ada COVID ini.
Dan setelah itu kita bantulah para pengrajin Cibaduyut dengan berkolaborasi dan membuat si sepatu yang sekarang ini.
Harga jual sepasang sepatu his bervariasi antara 300 hingga 500 ribu rupiah, tergantung dari motif dan penggunaan kain perca.
Saat ini, produk ini hanya dipasarkan dengan sistem pemesanan.
Hasil penjualan diserahkan dan dikelola oleh para.

Melalui program ini, mereka dilatih dan didorong untuk menjadi wirausahawan.
SMA Negeri 1 Cisarua adalah satu dari sejumlah sekolah di Jawa Barat yang menerapkan program sekolah juara.
Dalam program tersebut, siswa dituntut berperan aktif dan kreatif, sehingga tidak hanya mendapatkan pendidikan secara formal, namun juga keahlian lain, terutama wirausaha.

Sukar dilakukan bagi anak-anak pada saat kondisi daring.
Produk His Footwear membawa pelajar siswa Student Company meraih medali emas dalam Festival dan Kewirausahaan Siswa Indonesia tahun 2020.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.